kamu tanpa papa haris yang belum jelas kalau papa haris itu adalah ayah kandung kamu
Siapa tahu dia kali ini bisa mengalah.
Tapi Kamila nggak bisa.
Karena saya tahu cinta kamu yang begitu besar buat Kamila.
Ini semua kehendak Allah.
Kalau kamu itu bukan anak kandungnya Pak Haris.
Mama bukan membebani Kamila, Pa.
Ini semua sudah kehendak Allah, Mila.
Padahal kamu mendapat cobaan yang begitu berat.
Yang belum jelas kalau Pak Haris itu adalah ayah kandung kamu, Mila.
Karena Mama akan menambah pengamanan dari polisi 24 jam di rumah ini.
Kamila sedih bukan karena ginjal Kamila nggak cocok sama papa.
Walaupun ginjal Kamila nggak cocok.
Mila tetap merasa kalau papa itu adalah papa kandung Mila, Kak.
Seperti yang Mila pernah bilang sama Kak Fadil.
Kenapa harus ada nama Regina Putri di belakang nama Kamila?
Dan kenapa harus ada getaran ikatan batin antara papa dan juga Kamila?
Mila sangat merasakan itu, Kak.
Ya udah, sekarang kamu telepon dokter Effendi dulu aja ya.
Siapa tahu dia udah pulang.
Ini telepon dari Kamila, Ibu.
Seharusnya kamu angkat dong.
Semuanya ceritakan sama dia permasalahannya.
Orang pertama yang saya mau jelaskan tentang semua ini adalah Haris, Bu.
Iya, bukan Kamila, Ibu.
Terus Kamila nggak boleh tahu.
Kamila boleh tahu, Bu.
Nanti juga Kamila akan tahu.
Tapi setelah urusan saya dengan Haris selesai, Bu.
Masih nggak aktif, Mila.
Handphonenya aktif, Kak.
Tapi teleponnya nggak diangkat.
Sekarang Mila benar-benar merasa ada di jalan buntu, Kak.
Kamila nggak tahu harus ke mana Kamila melangkah.
Karena sepertinya semua jalan ditutup.
Begitulah manusia, Mila.
Mereka terus berusaha dan berusaha.
Supaya mencapai tujuan mereka.
Tapi ketika mereka menemui jalan buntu,
Mereka harus ingat satu hal.
Hentikan semuanya, Mila.
Yang bisa dilakukan cuma dua.
Berlutut dan berdoa.
Pasrah kepada Allah.
Kamu akan pernah tahu, Mila.
Apa yang akan terjadi nanti?
Kalau ini adalah jalan terbaik untuk kamu.
Sekarang kamu sabar.
Mungkin aja sebentar lagi.
Dokter Effendi nelfon kamu balik.